Pemudik memadati Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada Minggu malam.
Kepadatan terlihat mulai dari area ruang tunggu keberangkatan.
Pemeriksaan tiket hingga gerbong kereta.
Sejumlah pemudik mengaku sengaja berangkat sepekan menjelang Idul Fitri.
Untuk menghindari kepadatan penumpang.
Pastinya senang banget. Biasanya kalau pulang kampung kan naik bis, karena nggak ada.
Karena udah dapet tiket keretanya, jadi ya udah akhirnya.
Berdasarkan data dari PT Kereta Api Indonesia Daop 1 Jakarta,
Pada periode tanggal 27 April hingga 1 Mei,
Tingkat keterisian tempat duduk telah mencapai sekitar 90%.
Hingga Minggu, ketersediaan tiket pada 24 hingga 26 April dan 3 hingga 5 Mei.
Masih tersedia sekitar 43.000 kursi.
Tim Liputan CNN Indonesia.